Bella, buruan dong, Mama aus ini. Gimana sih kamu, lama banget bikin tehnya.
Aduh, karena Mama kan harus ke tempatnya Iko sama Nur.
Mama gak sabar mau gendong cucu, Ma.
Ibu tenang ya, Ibu jangan teriak-teriak.
Ngapain sih kamu ke sini? Ini kan rumah saya.
Ngapain kamu di sini?
Ibu, ini bukan rumah ibu, ini rumah sakit.
Bella bukan istri kamu.
Tidak ada pernikahan di antara kalian.
Gak ada bukti, gak ada saksi.
Ngapain sih kamu bela-belain dia mati-matian seperti itu?
Istri pertama Afif itu adalah Bella.
Karena pernikahan kami terjadi karena dua orang.
Saksi kami adalah Allah.
Cukup Allah yang menjadi saksi kami.
Gak usah orang lain.
Gawat kalau dia pergi sendiri.
Bisa-bisa dia menemui Bella.
Dan jadi tahu kalau Bella hamil.
Afif, kamu mau ke mana?
Aku mau ketemu dengan istriku Bella.
Sebagai seorang suami.
Aku harus berlaku adil.
Mau bagaimanapun Bella itu juga adalah istri aku.
Aku ingin menghabiskan waktu dengan dia.
Sama seperti aku menghabiskan waktu sama kamu.
Kamu gak suka?
kamu ingat baik baik ya cynthia
Jadi kalau misalnya aku mau pergi sekarang,
Aku malah bersyukur.
Karena aku tidak pernah mencintai kamu.
Dan kamu harus ingat baik-baik.
Di dalam hatiku ada cuma satu orang.
Afif mau ke mana?
Ma, Afif pergi, Ma.
Bahkan dia menentang aku dan Tante Sylvia.
Kayaknya dia bakal pergi menemui Bella deh, Ma.
Ya ampun, Ma.
Kalau Bella sampai bilang soal kehamilannya gimana?
Pasti Afif bakal nyuruh Bella ke rumah ini.
Terus aku harus gimana dong, Ma?
Kamu jangan lemah ya.
Dan kamu harus berpikir positif.
Ini semua belum berakhir.
Kamu harus bertahan ya sayang.
Mama akan bicarakan hal ini sama Tante Sylvia.
Dan Mama akan minta dia untuk mencari Afif.
Belum bisa ngomong juga.
Ibu kalian sudah saya pindahkan ke rumah sakit jiwa.
Karena kondisi mentalnya sudah sangat tidak stabil.
Kalau dibiarkan, bisa berbahaya untuk dirinya sendiri dan orang lain.
Maaf, saya harus pergi untuk melihat pasien lain.
Keluarga kita itu.
Semua gara-gara kamu. Papa meninggal. Itu.
Sekarang Nur. Apa yang kamu lakuin sama Nur? Hmm? Apa yang kamu lakuin sama Nur? Di apa?
Aku gak ngelakuin apa-apa, Kak.
Itu karena semua kecelakaan.
Bagi kamu itu kecelakaan, Dit.
Tapi Nur bilang sama aku itu enggak.
Ini semua gara-gara kamu.
Kenapa kamu tega ngelakuin semua ini ke aku?
Hanya karena Nur bahagia dan kamu menderita.
Karena kamu gak bisa bersama ayah.
Dari anak yang dikandungan kamu ini.
Kamu tega ngelakuin semua ini.
Kamu tega ngelakuin semua ini ke aku, ha?
Kamu dengarkan kata dokter tadi.
Rahim Nur sudah diangkat.
Kenapa sih kamu gak bisa ngebiarin kami bahagia?
Minta maaf, itu bukan salah aku, Kak. Kak.
Udah, udah.
Kamu pergi jauh-jauh dari aku.
Dan jangan pernah tampakin wajah kamu lagi di depan aku.
Kamu pergi sekarang.
Kamu keluar sekarang.
Bella, buruan dong, Mama aus ini. Gimana sih kamu, lama banget bikin tehnya.
Aduh, karena Mama kan harus ke tempatnya Iko sama Nur.
Mama gak sabar mau gendong cucu, Ma.
Ibu, ibu tenang ya. Ibu jangan teriak-teriak.
Ngapain sih kamu ke sini?
Ini kan rumah saya. Ngapain kamu di sini?
Ibu, ini bukan rumah ibu, ini rumah sakit.
Ini itu rumah saya. Siapa bilang ini rumah sakit?
Cepet sana, panggil Bella, cepetan.
Bella, buruan dong, Bella.
Lama banget sih. Apa sih tenang-tenang, udah tenang juga tenang dari tadi. Ini.
Apa sih kok dipegangin? Lepasin, lepasin.
Ibu tenang dulu ya. Nanti saya panggilkan Bella.
Tapi ibu harus istirahat dulu.
Hari sudah malam.
aku mau selesai
Mama masuk.
Rumah sakit jiwa.
Kaiko menuduhku.
Mencelakai Kak Nur.
Buat apa aku hidup?
Kok rumahnya sepi ya?
Apa jangan-jangan Bella dengan mamanya?
Nggak ada di rumah.